Menimbang bahwa hakim pengadilan memahami maksud termohon bahwa dalam rangka upaya melakukan pemberantasan korupsi, termohon harus melakukan pemberantasan sampai ke akar-akarnya.
Apabila telah terjadi tindak pidana korupsi, KPK sebagai lembaga yang independen harus mencari sampai ke aktor intelektualnya.
Demikian pula dalam perkara aku, termohon harus mencari sampai aktor intelektualnya didapatkan.
Namun demikian, dalam upaya pemberantasan korupsi, termohon tidak boleh lupa yang diamanatkan dalam pasal 5 Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang tindak pidana korupsi.
Dalam menjalankan tugas dan wewenangnya, Komisi Pemberantasan Korupsi berasaskan pada asas kepastian hukum, keterbukaan, akuntabilitas kepentingan umum.
Dan proporsionalitas dalam penjelasan ketentuan ini dimaksud dengan A. Kepastian hukum adalah asas dalam negara hukum yang mengutamakan landasan.
Peraturan undang-undang, kepatutan dan keadilan dalam setiap kebijakan menyerang tugas dan wewenang Komisi Pemberantasan Korupsi. Dalam setiap tugas dan wewenang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Keterbukaan adalah asas yang membuka diri terhadap hak masyarakat untuk memperoleh informasi yang benar, jujur, tidak diskriminatif tentang kinerja Komisi Pemberantasan dalam menjalankan tugas dan fungsinya.
Akuntabilitas adalah asas yang menentukan bahwa setiap kegiatan dan hasil akhir kegiatan Komisi Pemberantasan Korupsi harus dipertanggungjawabkan pada masyarakat atau rakyat.
dan memperoleh informasi yang benar jujur tidak diskriminasi tentang kinerja komisi pemberantasan korupsi harus dipertanggungjawab
dan memperoleh informasi yang benar jujur tidak diskriminasi tentang kinerja komisi pemberantasan korupsi harus dipertanggungjawab
dan memperoleh informasi yang benar jujur tidak diskriminasi tentang kinerja komisi pemberantasan korupsi harus dipertanggungjawab
dan memperoleh informasi yang benar jujur tidak diskriminasi tentang kinerja komisi pemberantasan korupsi harus dipertanggungjawab
dan memperoleh informasi yang benar jujur tidak diskriminasi tentang kinerja komisi pemberantasan korupsi harus dipertanggungjawab
Namun kemudian terjadi tindak pidana, artinya KPK belum melaksanakan fungsi pencegahan sebagaimana di dalam pasal 1 ayat 3 tentang pidana korupsi tersebut di atas. Menimbang bahwa sebagaimana telah ditimbangkan di atas bahwa sprindik nomor 0107 2009 hanya berlaku untuk pemohon. Demikian pula sprindik yang digunakan dalam sprindik nomor 53 tanggal 27 dan sprindik 21 Maret terhadap Andi Agustinus alias Nandi Nugroho. Nota dinas tanggal 31 Maret 2017, tanggal 4 April laporan hasil perkembangan 2017, tanggal 15 Juni perihal laporan perkembangan hasil persidangan perkara tindak.

Pemerataan hukum dan kepastian hukum. Menimbang bahwa menjadi tidak sesuai dengan prosedur-prosedur yang telah ditetapkan seperti itu di atas, manakala ada sprindik orang lain yang digunakan untuk sprindik perkara orang lain. Demikian halnya dalam perkara aku sprindik nomor 5601 217 harus digunakan untuk perkara pemohon, tidak boleh digunakan untuk
dan memperoleh informasi yang benar jujur tidak diskriminasi tentang kinerja komisi pemberantasan korupsi harus dipertanggungjawab
Melibatkan beberapa orang tidak boleh digunakan dalam perkara quo, akan tapi termohon harus berpedoman pada prosedur dan tata cara yang benar sesuai dengan amanat undang-undang tersebut di atas dan dalam perkara quo sebagaimana telah dipertimbangkan di atas, di antaranya adanya tindakan-tindakan dari termohon yang akan mengambil bukti-bukti dalam perkara yang dilakukan bersama-sama.
Delik pernyataan menurut hakim Makrolin tidak boleh diambil langsung menjadi bukti dalam perkara aku, akan tetapi harus dilakukan dengan sesuai dengan prosedur dalam perkara aku. Apabila pemohon akan melakukan upaya paksa penyitaan dalam tahap penyidikan, bukan dalam tahap penyelidikan, dan prosedur lainnya yang harus ditempuh seperti dalam perkara aku, tahap penyidikan memeriksa ulang saksi-saksi, melakukan penyitaan, mencari dokumen yang dapat.
Dari dokumen orang lain dalam delik pernyataan tidak boleh diambil alih, tidak boleh langsung diambil alih. Menimbang bahwa dalam perkara aku termohon menetapkan tersangka pada tanggal 17 Juli dan termohon mengeluarkan sprindik tanggal yang sama. Yang menjadi pertanyaan apakah kapan termohon mendapatkan dua alat yang cukup dan meriksa calon tersangka untuk memenuhi ketentuan yang ditetapkan sebagai tersangka. Menimbang bahwa sebenarnya telah diumumkan di atas bahwa perkara aku sprindik tertanggal 17 Juli bersama.

Penyidikan Setya Novanto pemohon berdasarkan surat perintah penyidikan nomor Sprindik 56017 tanggal 2 Juli 2017. Menimbang bahwa petitum 3 ini dikabulkan tidaknya didasarkan kepada dikabul tidaknya petitum nomor 2. Oleh karena petitum nomor 2 dikabulkan, maka petitum 3 beralasan hukum untuk dikabulkan. Menimbang bahwa dalam petitum nomor 4 memerintahkan termohon untuk mencabut menetapkan pencegahan terhadap Setya Novanto sejak putusan dalam perkara ini diucapkan dalam hal dilakukan pencekalan terhadap Setya Novanto memohon. Menimbang bahwa dalam perkara petitum nomor 4 ini, kewenangan untuk memerintahkan termohon untuk mencabut penetapan pencegahan terhadap Setya Novanto sejak putusan dalam perkara ini diucapkan dalam hal melakukan pencekalan Setya Novanto menurut hakim pra-peradilan merupakan kewenangan administrasi dari pejabat.
dan memperoleh informasi yang benar jujur tidak diskriminasi tentang kinerja komisi pemberantasan korupsi harus dipertanggungjawab
Dan petitum 6 adalah berlebihan karena dengan telah dinyatakan pemohon Setya Novanto sebagai tersangka tidak sah, maka dengan sendirinya segala penetapan yang dikeluarkan oleh termohon Setya Novanto tidak mempunyai kekuatan hukum. Menimbang bahwa petitum 7 menghukum termohon untuk membayar biaya perkara pra-peradilan a quo. Menimbang oleh karena permohonan di pihak yang kalah, maka dihukum untuk membayar biaya perkara sebesar nihil. Menimbang bahwa
Dengan demikian, penetapan pemohon sebagai tersangka telah menyimpang dari prosedur dan tata cara yang telah kami ulang. Saya ulang. Ingat dan memperhatikan ketentuan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1981, Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002, Putusan Mahkamah Konstitusi P121 PU angka nomor 12 2014 tanggal 20 April 2015, tanggal 5 Pasal 5 ayat 1 Undang-Undang Nomor 8 2009 serta peraturan hukum lain yang berhubungan dengan perkara ini. Mengadili dalam eksepsi, menolak eksepsi termohon untuk seluruhnya dalam pokok perkara. Mengadili, mengabulkan permohonan pra-peradilan untuk sebagian. Menyatakan penetapan tersangka Setya Novanto yang dilakukan oleh termohon.
dan memperoleh informasi yang benar jujur tidak diskriminasi tentang kinerja komisi pemberantasan korupsi harus dipertanggungjawab
Sidang terbuka untuk umum. Hakim tersebut pada hari itu juga dengan dibantu Dedi Purwanto, Edi Suwitno, S. Pengganti dengan dihadiri kuasa pemohon dan termohon. Itulah ya putusan majelis dalam perkara ini. Untuk ini, karena ini sudah selesai dan merupakan suatu putusan, maka sidang harus dinyatakan selesai dan ditutup. Masuk ke dalam, masuk ke dalam pakai bangku, nggak bisa masuk ke dalam.